Langkah antisipatif terhadap penyebaran virus corona terus dilakukan.
Otoritas Pelabuhan Tanjung Priuk, Jakarta Utara.
Selama 2 bulan terakhir, kantor kesehatan Pelabuhan Tanjung Priok
Telah memeriksa 58 kapal pengangkut barang dan 1.181 awak kapal asal Tiongkok.
Sebelum pemeriksaan terhadap kapal asal Tiongkok dilakukan,
Kapal tersebut terlebih dahulu diarahkan untuk bersandar di dermaga zona angker.
Yang berjarak sekitar 4 mil dari dermaga sandar kapal ekspor impor.
Petugas dengan perlengkapan lengkap akan menaiki kapal untuk memeriksa kesehatan para ABK.
Suhu tubuh para kru kapal kemudian diperiksa dengan alat termometer tembak atau thermal gun.
Dan juga pemeriksaan fisik lainnya.
Dari hasil pemeriksaan awal, petugas kesehatan tak menemukan gejala seperti batuk.
Pilek atau suhu badan para awak kapal masih terdeteksi normal.
Meski begitu, petugas masih menunggu hasil pemeriksaan dari laboratorium dalam 2 hari ke depan.
Datang dari Cina, gunakan baju dari 1 Januari sampai 13 Februari kemarin itu ada 58 kapal dari Cina.
Dengan jumlah ABK-nya 1.181 orang, itu kita periksa semua.
Dan hasilnya semuanya negatif, maksudnya pemeriksaan suhunya itu normal semua.
Normal semua ya.
Semua, tidak ada yang demam, tidak ada yang menunjukkan gejala batuk, pilek, dan sesak.
Kalau dia positif,
Maka kita lakukan karantina ya kapal.
Karantina di dalam kapal selama 14 hari.
Itu prosedurnya. Ya.
Tentunya kita setelah koordinasi dan bisa menyampaikan kepada Dirjen.